Polda Metro Jaya menaikkan status kasus dugaan pemerasan yang dilakukan pimpinan KPK.
Saat menangani perkara di lingkungan Kementerian Pertanian RI pada tahun 2021.
Dari tahap penyelidikan menjadi tahap penyidikan.
Direskrim Suspolda Metro Jaya Kombes Pol Ade Safri Simanjuntak mengatakan,
Naiknya status perkara ini didasari dari fakta penyelidikan yang dilakukan.
Sejak tanggal 21 Agustus hingga tanggal 6 Oktober tahun 2022.
Penyidik juga telah merekomendasikan foto yang memperlihatkan.
Ketua KPK Firly Bahuri bertemu Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Masuk materi penyidikan.
Foto ini diduga telah melanggar undang-undang tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Yang berisi larangan berhubungan langsung ataupun tidak langsung.
Dengan pihak tersangka ataupun pihak lain.
Pada hari Jumat, tanggal 6 Oktober 2000.
Telah dilaksanakan gelar perkara.
Untuk kepentingan peningkatan status penyelidikan.
Ke tahap penyidikan.
Dalam dugaan tindak pidana korupsi.
Atau penerimaan hadiah atau janji.
Oleh pegawai negeri.
Atau penyelenggara negara.
Terkait penanganan permasalahan hukum.
Di Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Pada sekira kurun waktu.
Tahun 2020.
Sampai dengan tahun.
Tahun 2023.